2 tahun gajinya teh baru naik.
Terus kalau sekarang semua gaji mama kamu dikirim ke sini?
Enggak, Bu. Kalau Mama setengahnya dikirim, setengahnya lagi teh disimpan sama Mama.
Kalau mama datang ke sini, baru deh uangnya dibawa.
Buat bangun rumah, beli tanah, sama buat beli kulkas, Bu.
Kamu tamat SMP mau ke mana, Sel?
Aku mau kayak orang-orang Ciraos aja, Pep.
Tamat SMP langsung kerja ke luar negeri.
Sekolah juga bingung.
Kasian Bapak. Bapak teh.
Cuma kuli panggul di pasar.
Gajinya juga dikit.
Aku sih pengen cepet berangkat keluar.
Biar bisa bantu-bantu.
Kasian bapak kalau aku di rumah aja.
Kalau ada ibu, mungkin ibu bisa bantuin bapak kerja di luar juga.
Sel, Febri teh juga kasihan sama bapak.
Bapak setiap hari masak sambil ngurusin kebutuhan Febri.
Febri juga sebenarnya pengen ke Arab.
Tapi gak dibolehin sama bapak.
Kalau mau berangkat sih, enaknya punya anak dulu.
Supaya uangnya kekumpul.
Kita nikah dulu, baru berangkat.
Iya sih ya.
Kamu nikah sama Edward aja.
Apaan sih, Sel?
Edwardnya masih kecil.
Febri mah sama siapa aja.
Yang penting bisa berangkat ke luar negeri.
Ini, Mak, kita teh harus bayar DP dulu.
kalau enggak kita berangkat ke luar negeri aja
Teh gak mau nyiapin pesanan kita pas hari H nanti.
Rencananya Dede teh mau bayar sedikit dulu.
Soalnya sore ini Dede janji mau balik lagi ke sana.
Tapi kalau batal, uangnya teh hangus.
Ya nggak usah deh kalau begitu.
Emang kayak gitu, Mak, aturannya teh.
Semua tempatnya sama.
Kalau emang kita nggak bayar DP dulu.
Mereka teh gak mau ngelayanin.
Kamu teh mau ke mana, Mimin?
Mimin teh mau ke Ciraos, Pak.
Menyusul Kang Encuy.
Jangan, Mimin, jangan.
Apa tidak suka kalau kamu sering-sering ke sana.
Nanti kamu disangka perempuan murahan.
Mimin nggak peduli, Pak.
Biar nanti apa yang ke sana ya.
Apa yang ke sana sendiri?
Jangan, jangan, jangan.
Nggak bisa memahami pemikiran kalian.
Kalau gitu maaf juga, Kum.
Kita juga gak bisa ngikutin jalan pikiran kamu.
Kita siapa, Ceng?
Kum, kamu itu harus belajar menerima kenyataan.
Jangan melawan takdir.
Ingat, kita ini bapak rumah tangga.
Kamu harus menjalankan fungsi dan kewajiban kamu.
Sebagai bapak rumah tangga.
Gak usah keras begitu ngomongnya sama saya.
karena sekarang sudah sore
Sekarang sudah sore.
Pelajaran sudah selesai.
Kalian sudah boleh pulang ya.
Hati-hati di jalan semuanya ya.
Bisa tunggu sebentar?
Kamu tahu nggak?
Kalau kerja di Saudi itu.
Besar. 6 juta atau 8 juta, Bu.
Terus mama kamu.
Gajinya sebesar itu?
Nanti kalau udah 2 tahun.
Gajinya teh baru naik.
terus kalau sekarang
Semua gaji mama kamu dikirim ke sini.
Setengahnya lagi teh disimpan sama mama.
Kalau mama datang ke sini.
Baru deh uangnya dibawa.
Buat bangun rumah.
Sama buat beli kulkas, Bu.
Ada apa, Debbie?
Laptopnya udah bener lagi.
Cuma dimasukin disknya sama Bu Guru Yola.
Mana mungkin Debbie.
Ini laptopnya dari Arab.
Bu Yola tidak pernah ke sana.
Tapi laptopnya udah benar.
Coba aja ntar aku coba di rumah.
Ya udah, Pak, Debbie pulang dulu ya, Pak.
Seru, iya.
Mana mungkin Bu Yola bisa benerin laptop?
Kamu tuh nya, laptop bener bukannya seneng.
Dasar pedut. Kamu teh harus minta maaf sama Koswara.
Gara-gara urusan laptop, hubungan kamu sama Koswara jadi rusak.
Jadi nggak tahu rasanya tuh waktu laptop rusak.
Shock tau nggak?
Eh, Pedut, kamu teh mulai sekarang hati-hati, Pedut.
Kalau aja sampai engkau doain kamu yang jelek-jelek, sebel sama kamu.
Siap-siap aja. Doa orang hamil itu diijabah.
Kalau sampai dia.
Doain kamu supaya hilang semua emas kamu.
Uang kamu hilang semuanya.
Kamu teh bangkrut.
Gak bisa tidur setiap hari kamu.
Dang, apa yang dikatakan Aceng itu benar.
Hati-hati sama perempuan yang sedang hamil yang mendoakan kamu.
Iya, Kang Dadang.
Kebetulan kwitansinya udah saya buatin, Teh.
Sok.
Kalau kita memang buru-buru ke Arab.
Dari sekarang kita harus cari calon suami.
Febri teh juga lagi mikirin itu.
Main lagi ke dalam lagi.
Assalamualaikum, Bu Iin.
Bu Dokter Claranya ada?
Ada perlu apa ya?
Kalau gitu tunggu sebentar, biar saya panggil.
Dok, ada Pak Kamtip.
Saya ada perlu sama Bu Dokter.
Udah gak apa-apain.
Kamu tunggu di luar dulu.
Silahkan duduk, Pak Kamtib.
terima kasih bu dokter
Terima kasih, Bu Dokter.
Ada.
Ada apa ya, Pak?
Ruangan ini aman kan, Bu Dokter?
Nggak ada CCTV atau alat penyadap suara?
Nggak ada kok, Pak.
Ini, Bu Dokter.
Saya mohon diperiksa ke laboratorium.
Ini apa ya, Pak?
Ini barang bukti investasi.